Raden, aku hanya menyalurkan.
Tapi sesungguhnya.
Raden juga belum pulih. Lebih baik.
Diobati oleh tabib.
Sebaiknya.
Rai pergi pulang.
Ke istana kerajaan.
Pajajaran. Mohon maaf.
Silahkan kembali.
Sampurasun.
Rampas. Eh, Prabu.
Prabu. Iya, ketemu Prabu. Yang.
Prabu. Cari.
Thank you.
saya akan menang
Ampun.
Gusti. Ampura.
saya akan menang
Teh saha? Cenah.

Astagfirullahaladzim.
Bagaimana ini, Paman? Kita harus tetap mencobanya.
Untuk saat ini.
Aku tidak bisa melanjutkan pertarungan.
Keselamatan Raden Kian Santang adalah yang paling utama.
Aku harus menyelamatkan bocah ini.
Aku masih memerlukannya.
Untuk menyusun rencanaku.
Terima kasih paman sudah menolongku.
Aku hanya menyalurkan hawa murniku.
Agar Raden bisa bertahan.
Luka dalam Raden belum sembuh.
Tenaga Raden juga belum pulih.
Biar diobati oleh tabib.
Kian Santang sungguh hebat.
Hampir saja bocah ini mati dibuatnya.
Aliran darahnya terkunci.
Untung saja aku bisa membukanya.
Bagaimana dengan tugas kalian?
Tugas telah kami laksanakan.
Seorang kru dari desa Nawangwangi telah berhasil kami bunuh, Gusti.
Pajajaran sudah semakin kacau.
Keluar dari
Tapi aku masih ada tugas untuk kalian.
Yaitu membuat pesta kecil-kecilan.
Di kampung selanjutnya.
Oke.
Kasih.